Ya nggak persis gitu sih.
Gimana cara ngasih tau Oma?
Ya kita berdua yang ngasih tahu.
Kalau Indri beneran hilang.
Oma bakal bunuh diri.
Pernah nggak lo mikirin itu?
Eh, Kang Marjuki.
Sama Bang Rijal.
Gak usah, Bang, makasih.
Lu jangan bercanda, Andra.
Ini bentar lagi maghrib.
Gue ke sana sekarang.
Saya datang ke sini untuk meminta Bang Rizal jadi calon ketua RW.
Saya nggak berbakat, Kang.
Semua orang pasti berbakat.
Pak Juki.
Mau ke mana?
Apa mau main main.
Sejak kapan Andri main gitar?
Itu yang saya maksud.
Semua orang pasti berbakat.
Ndri, di mana sih lo, Ndri?
Dri, jangan bercanda kayak gini dong, Dri.
Kamu betulan lahirnya pas Galunggung meletus.
Lu tanya aja sama Galunggungnya kalau lu nggak percaya.
Mas Jono bener. Orang besar lahir saat geger besar.
Kamu ditakdirkan jadi ketua RW, Mat.
Lu kalau datang selonong boy, kagak ada salamnya. Salam ngapa?
Iya, kalau baru nyampe, salam dulu.
Waalaikumsalam.
Kemarin si Jono naruh barang-barangnya di halaman rumah gua.
Rumah gua jadi berantakan.
Udah, tapi si Jononya cuek aja.
Yuk, kita tegur si Jono.
Dia jangan ditegur.
Mas Jono itu pendukung setia kamu, Mat.
Kecuali kalau kamu negornya baik baik.
Marjuki minta Akang supaya maju jadi calon ketua RW.
Minah setuju, Kang.
Kok buat apa?
Kalau Akang jadi ketua RW.
Si Muhid udah gak bisa lagi tuh semena-mena.
Akang lihat sendiri kan.
RT diatur.
RW dia atur.
Masjid dia atur.
Emangnya siapa dia?
Belum tentu warga setuju.
Itu kan cuma permintaan Marjuki.
Si Marjuki itu ngajuin Akang karena dia tahu banget.
Warga pasti setuju karena senang sama Akang.
Kalau Akang nggak mau maju.
Minah yang maju.
bapak bapak bapak
15.
lima belas tadi ya
Lu udah tanya temen-temennya?
Gue gak tahu nomornya.
Kalau ini beneran ke Bandung gimana ya?
Dia sama siapa ke Bandung?
Dia bilangnya cuma ke Bandung gitu aja.
Lagian Indri itu udah biasa pulang sekolah sendirian.
Nah, lu ngapain sok-sokan pengen jemput dia segala?
Ya mana gue tahu kalau gue bakal lupa.
Harusnya lu tahu.
Lu tuh sering lupa.
Kecuali sama urusan lo sendiri.
Lu tuh gak punya rasa tanggung jawab, Ndra.
Terus gimana ngasih tahu ke mama?
Ya nggak persis gitu sih.
Gimana cara ngasih tau Oma?
Ya kita berdua yang ngasih tahu.
Kalau Indri beneran hilang, Oma bakal bunuh diri.
Pernah nggak lo mikirin itu?
Masa Bang Mamat dicalonin jadi ketua RW, Mak?
Sekalian elu itu jadi wakilnya.
Biar paketnya komplit.
Paket gila.
Mungkin aja Indri udah pulang.
Gini. Mah, Indri udah pulang. Terus Mama balik nanya. Loh, kok kamu nanya? Emangnya Indri hilang?
Kita pura-pura salah nama.
Nama kita kan mirip-mirip.
Gua terus Gue gak ngerti, gue gak ngerti gimana sih?
Pulsa gua tinggal dikit, nggak cukup.
Indra mau tanya, mah.
Indri udah pulang belum?
Kok kamu nanya Mama? Kan kamu yang jemput Indri.
Maksud Indra Kak Andri mah. Kak Andri udah pulang belum?
Loh, kamu nih telepon mama pakai HP-nya Andri.
Berarti Andri ada di situ dong sama kamu.
Ih.
tidak ada apa apa
Gua sama lo.
Salah strategi gue.
Mestinya gue nelfon pakai HP gue.
Pelit sih lo sama pulsa.
kau tak cerdas